Teka-teki siapa yang akan diusung sebagai calon presiden oleh PDIP menjadi hal yang dinanti.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengatakan bahwa akan ada kejutan saat hari ulang tahun PDIP ke-15.
Lalu apakah kejutannya, bagaimana media melihat hal ini?
Akan kita bahas bersama Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Dan Wakil Pemimpin Redaksi Detikcom Elvan Dhani Sutrisno.
Selamat malam Mas Revo, Mas Elvan.
Selamat malam, Bisa.
Mas Revo, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengatakan bahwa akan ada kejutan di HUT PDIP.
Dan yang dicontohkan oleh Pak Hasto ini adalah seperti pada 2019 silam saat mengumumkan nama Joko Widodo.
Sebenarnya catatan media untuk melihat kebiasaan Bu Mega khususnya mengumumkan nama calon presiden yang akan diusung seperti apa, Mas Revo?
Ya, kalau kita melihat recordnya.
Ibu Mega ini termasuk politisi yang sangat berhati-hati dan sabar. Ya.
Beliau ini kan mengalami masa ketika PDI pada waktu itu ditekan oleh zaman Soeharto misalnya.
Kemudian menjadi pemenang pemilu di pemilu 99.
Kemudian Bu Mega maju di menggantikan Gus Dur ya di tahun 2000.
Kemudian di pemilu langsung pertama.
Di pemilu langsung pertama di Indonesia 2004, Bu Mega memutuskan maju.
Walaupun kemudian yang terpilih adalah Pak SBY.
Nah, kalau kita melihat 2014 situasi ini.
Kalau saya pikir sekarang yang relevan dilihat adalah ketika 2000.
Pada waktu itu muncul beberapa skenario.
Ibu Mega sendiri disebut sebut akan maju di pemilu.

di pemilu sembilan puluh sembilan
Tapi di sisi lain kemudian ada nama Joko Widodo yang disebut-sebut sebagai calon.
Bakal calon karena elektabilitasnya pada waktu itu.
Nah, kalau melihat 2014 Ibu PDIP kemudian.
Akhirnya resmi mengumumkan pencapresan itu justru menjelang detik-detik akhir batas pendaftaran di bulan Maret.
Kita pada waktu itu di media melihat gitu ya tarik ulurnya seperti apa.
Nah, situasi sekarang saya pikir lebih mirip ketimbang kita melihat 2019.
Kalau 2019 calon petahana Joko Widodo pada waktu itu elektabilitasnya memang sudah sangat tinggi.
Jadi keputusan memajukan Joko Widodo sejak PDIP berani memutuskan sejak jauh-jauh hari.
nah kalau sekarang kemudian kita lihat yang berikutnya
Kita melihat ada beberapa nama.
Ada beberapa nama, Mbak Puan misalnya disebut sebut juga akan dicalonkan.
Kemudian ada Ganjar Pranowo, dan kemudian Ibu Mega sendiri gitu.
Disusur apakah bisa jadi akan maju kembali.
Nah, ini tentu kalau kita melihat dari kacamata.
Pemilu itu kan targetnya pasti menang ya.
Pemilu itu pasti partai-partai itu targetnya pasti menang.
Pada akhirnya kemudian partai partai kalau melihat yang PDIP di tahun 2014 pada waktu itu realistis.
Elektabilitas dari Joko Widodo lebih tinggi dibanding dengan Mega.
Sehingga akhirnya Bu Mega pada waktu itu sebagai ketua umum Partai PDIP.
Perjuangan mengumumkan calon presiden dari PDIP adalah Joko Widodo berpasangan dengan Yusuf Kalla.
Nah, situasi di 2004 tampaknya akan lebih mirip di 10.
Tahun yang lalu.
Tentu PDIP akan melihat siapa calon dengan elektabilitas tertinggi.
Apakah elektabilitas tertinggi itu misalnya berpasangan dengan Prabowo misalnya ya.
Karena ada beberapa skenario, misalnya pasangan dengan Prabowo sebagai capres.
Kemudian cawapresnya dari PDIP, itu kemungkinannya seperti apa?
Atau PDIP maju sebagai memajukan capres sendiri, kemudian cawapresnya akan dicari yang bisa mendukung elektabilitas dari calonnya.
Saya pikir itu, saya tidak begitu yakin sebenarnya PDIP akan mengumumkan calonnya di besok gitu ya.
Ketika tanggal 10 Januari.
Tapi mungkin kalau kejutan mungkin hanya akan mengumumkan seperti layaknya Nasdem pada waktu itu.
Mengumumkan beberapa calon, tapi definitif calonnya saya pikir PDIP pasti akan berhitung.
Siapa menjelang detik-detik akhir itu yang elektabilitasnya paling tinggi.
Dan berpotensi untuk memenangkan Pilpres 2024.
Baik, kemudian kalau dari catatannya Detikcom seperti apa Mas Elvan kebiasaan Bu Mega untuk mengumumkan kan?
Apalagi Sekjen PDIP bilang bahwa akan ada kejutan nih. Berarti kejutannya yang bukan yang dinanti-nantikah atau seperti apa?
Oke, sebetulnya untuk Pilpres 2024 itu sebenarnya belum ada yang jelas ya.
Belum ada satupun capres yang udah pasti dapet tiket tuh nggak ada sebetulnya.
Jadi rasa-rasanya kebiasaannya Bu Mega, tadi Mas Revo sudah sampaikan last minute ya mainnya ya.
Dengan banyak pertimbangan.
Kalau yang tadi dibocorkan sama Pak Sekjen PDIP yang pertama, ya kan diumumkan 2023, ya itu pasti dong.
Karena kan pendaftaran capresnya kan juga 2023, jadi yang bocorannya di mana?
sebenarnya itu bukan bocoran lah orang udah pasti semua capres diumumkan dua ribu dua puluh tiga
Nah, berikutnya soal capres yang harus berkompeten, itu juga harus. Ya kan?
Kemudian yang ketiga tadi mampu meneruskan Bung Karno dan lain-lain.
Rasa-rasanya disampaikan Pak Sekjen PDIP sebenarnya ya baru informasi aja.
Sebenarnya PDIP itu nggak ada yang tahu kok Bu Mega akan ke mana.
Memang capres PDIP itu memang sangat bergantung pada keputusan finalnya Bu Mega.
Kayak sekarang, pada saat PDIP sedang buntu kan antara Ganjar Pranowo atau Puan Maharani.
Di dalam terjadi perdebatan yang keras.
Kemudian muncul nama yang mendorong-dorong agar Bu Mega nyapres lagi gitu kan.
Ya memang yang paling aman di internal PDIP yang dorong Bu Mega.
Yang pasti nggak bakal kena semprit gitu kan.
Kalau dorong Ganjar kena semprit, Ganjar dorong Puan juga kena semprit.
Jadi sebenarnya muter-muter aja di situ.
Nah, sekarang di internal PDIP nama capres kan muncul nama Puan, Ganjar, dan terakhir nama Bu Megawati ya.
Cuman sebetulnya rasa-rasa kalau Bu Mega kok kayaknya ya.
Kayaknya sih berat ya.
Yang udah pasti ada elektabilitasnya aja, Ganjar Pranowo aja masih berat juga di internal gitu kan.
Memang sih dengar di internal PDIP, dengar-dengar memang Bu Mega pengen banget.
Putri mahkotanya ya, Mbak Puan Maharani itu nyapres.
Konon katanya bahkan sudah mulai cari-cari kandidat. Adalah nama Andika Perkasa misalnya.
Duetkan segala macam.
Tapi itu lagi-lagi juga masih belum jelas juga.
Sebetulnya sekarang kalau kita lihat timeline.
Nanti kebiasaan Bu Mega itu membawa capresnya itu ikut ziarah ke makamnya Bung Karno.
Kita tunggu tuh.
Biasanya jelang ulang tahun PDIP atau acara-acara besar partai akan ngajak tokoh ini.
Untuk ikut bersama Bu Mega ziarah Bung Karno.
Pak Jokowi dulu diajak.
Kita lihat nanti siapa yang akan diajak ke sana.
Yang menarik sebetulnya adalah perkembangan di koalisi lain.
Misalnya sekarang ya, apa.
Nasdem, Demokrat dengan PKS misalnya.
Februari sudah menyampaikan mereka akan mendeklarasikan Anies bersama-sama.
Ya, berita terkini tadi di Detikcom bisa dibaca.
Di CNN juga pasti sudah ada.
Artinya jika Februari nanti koalisi pendukung Anies ini di.
Deklarasikan secara resmi.
Berarti ada tiga partai yang sudah cukup untuk mengajukan capres.
Peta politik bisa berubah total.
Bisa jadi PDIP yang bermain last minute.
mungkin akan mikirkan
Kalau last minute telatnya apa keterlambatannya ada mungkin 6 bulan taruhlah.
Ya itu kan suatu kerugian politik kan.
Tentunya setelah dideklarasikan siapa pun capres.
Misalnya Anies atau siapa.
Akan kerja dengan lebih cepat.
Itu juga nanti akan menarik sekali di koalisinya.
Gerindra dengan PKB, misalnya Prabowo dengan siapa.
Dan dengan KIB yang sampai sekarang masih tarik ulur.
Bahkan konon katanya ada beberapa partai di KIB.
Yang juga mulai lobby-lobby ke koalisinya Anies.
Untuk jadi cawapresnya Anies.
Itu kan menarik.
bahkan isu isu ini juga menarik
Aktivitas di KIB juga sekarang mulai ramai.
Jadi sebetulnya kita follow aja, kita lihat situasi.
Intinya situasi akan berubah total.
Jika memang ada satu orang capres yang sudah dapat tiket.
karena sekarang ini belum ada nih
Jadi kita tunggu siapa yang dapat tiket duluan gitu.
Baik, dalam catatan media.
Baik CNN Indonesia maupun Detikcom.
Bahwa kebiasaannya Bu Mega memang.
Mengumumkan di detik-detik terakhir.
Seperti itu ya Mas Elvan dan juga Mas Revo.
Tapi saya mau mengutip apa yang dikatakan oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.
Pada hari ini.
Di Tanah Tinggi Johar Baru, Jakarta Pusat.
Bu Mega sering menampilkan berbagai kejutan.
Di dalam peringatan HUT Partai Rakernas.
Bahkan ketika mengumumkan Pak Jokowi pada periode kedua.
Itu pun di luar dugaan.
Sehingga rekamannya hanya melalui handphone, sosmed.
Dan saat itu secara tiba-tiba Ibu membicarakan hal tersebut.
Karena beliaulah yang memiliki kewenangan.
Siapa yang menjadi capres dan cawapres dari PDIP.
Tanggapannya Mas Revo mengenai
Pernyataan Hasto Kristiyanto.
Sepertinya yang dibaca apakah menggiring.
Bahwa nanti pada saat HUT ini akan mengumumkan.
Ada kemungkinan untuk mengumumkan itu?
Ya, bisa jadi seperti itu.
Tapi memang mencalonkan capres cawapres itu.
Memang butuh timing yang benar-benar pas gitu.
Karena jangan sampai ketika kemudian.
Diumumkan terlebih dahulu.
Jauh-jauh hari kemudian.
Bisa menyiapkan amunisi jauh-jauh hari.
Untuk mendegradasi elektabilitas.
Nah, ini yang juga pasti akan dihitung kan.
Kalau misalkan diumumkan besok.
Maka akan masih ada.
Jangka waktu 1 tahun 1 bulan.
Lebih 4 hari.
Bagi politisi lain untuk.
Nah, ini juga yang harus dihitung.
Kalau dalam kondisi sekarang.
Tidak begitu urgent sebenarnya.
Untuk mengumumkan jauh-jauh hari.
Berbeda dengan ketika Nasdem mengumumkan.
Anies Baswedan pada waktu itu.
Karena ada isu isu lain.
Hal yang membuat kemudian.
Anies Baswedan pada waktu itu kan.
Beberapa menyebut isunya.
Misalnya akan diserang di KPK.
Dan sebagainya sebagainya gitu.
Maka kemudian demi.
Melindungi Anies Baswedan.
Pada waktu itu Nasdem kemudian.
Disebut-sebut konon kabarnya kan.
Seperti itu ya.
Kita tentu ini hal yang.
Tidak bisa kita.
Pastikan memang karena ini belum.
Konon kabarnya seperti itu.
Nah, untuk PDIP kan tidak ada.
Hal yang urgent sebenarnya.
Seperti tadi disampaikan oleh Mas Elvan.
Walaupun memang kok PDIP ini.
Bisa mencalonkan sendiri karena jumlah.
Kursi di DPR.
Cukup untuk mencalonkan.
Tidak semudah itu karena.
Suara yang dimiliki PDIP.
Itu kan sekitar dua.
Sementara kalau untuk pilpres.
Butuhnya gitu ya.
Kalau ujung-ujungnya nanti adalah.
Nah, ini yang.
Pasti akan menghitung dengan benar.
Dicalonkan jauh-jauh hari.
Apakah itu akan menjadi sasaran tembak.
Kalau misalkan ternyata jauh-jauh hari.
Justru untuk meningkatkan elektabilitas.
Roadmap untuk meningkatkan elektabilitas.
Dari calon yang bersangkutan.
Memang bisa jadi.
Tapi saya pikir satu tahun.
Satu bulan sebelum pilpres gitu ya.
Apalagi nanti pencalonannya kan.
Terakhir masih bulan-bulan.
Kira-kira seperti itu.
Jadi masih cukup panjang.
Bulan, 6 bulan, 6 bulan di atas 6 bulan.
Untuk batas pencalonan.
Jadi saya pikir pasti akan dihitung betul.
Koalisinya dengan siapa.
Baik, kemudian untuk
Tadi sebelumnya juga Mas Elvan juga sudah sempat.
Menyinggung kalau misalkan.
Jangan-jangan kalau last minute terus.
Akan menimbulkan kerugian politik.
Sehingga menurut Detikcom,
Timing yang cukup tepat itu di
Bu Mega memang sering memberikan kejutannya.
Tapi sebenarnya kejutannya Bu Mega itu.
Bukan tanpa alasan.
Misalnya Pak Jokowi diumumkan.
Ya kan kejutan.
Tapi kan Pak Jokowi disuruh kerja dulu.
Ya kan disuruh kerja dulu bertarung.
Dilihat hasilnya baru kemudian diumumkan.
Nggak ada yang ujuk-ujuk di PDIP.
Jadi saya kira kalau pas besok acaranya partai.
Kemudian diumumkan satu orang.
Saya rasa kok rasanya tidak mungkin.
Menurut saya paling mentok ya.
Paling mentok ini pun susah-sulit kejadian ya.
Paling mentok Megawati akan menyebut.
Beberapa nama calon yang layak jadi capres.
Ya, bisa jadi disebutkan nama Pak Ganjar.
Ya, dengan sedikit candaan.
Bu Mega kan khas ya candaannya ya.
Seperti Pak Jokowi dibilang apa.
Kurus gitu kan.
Misalnya nanti kemudian mungkin.
Rambut putih keluar, kemudian Mbak Puan Maharani.
Gitu akan keluar kemudian nama siapa lagi.
Kalau satu nama rasa-rasanya.
Tidak terlalu cepat ya, seperti tadi.
Mas Teguh sampaikan, karena waktu masih panjang.
Ya perlu ngintip-ngintip juga kan.
Paling cepat rasa-rasanya setelah.
Nanti kalau benar koalisinya Demokrat.
Nasdem dan PKS mengumumkan nama capres mereka.
Lah mungkin baru di situ tuh mulai.
Semakin tajam nanti kelihatannya.
Tapi lagi-lagi kejutannya Bu Mega itu.
Bukan sembarang kejutan.
Nggak asal nunjuk orang.
Nah, Bu Mega itu punya sebuah track record.
Ya, hati-hati sekali mendorong orang untuk maju.
Jadi harus betul-betul elektabilitasnya kuat.
Popularitasnya kuat juga.
Dan mengumumkan jauh-jauh hari.
Di internal PDIP juga tidak baik untuk soliditas partai.
Bisa jadi terbelah.
Seperti sekarang aja misalnya kan.
Bu Mega susah payah ngelurusin supaya.
Pendukungnya Puan dan Ganjar tidak pecah di internal misalnya.
Jadi mungkin akan cari momentum.
Tepat bisa aja sih di awal disebut.
Kita punya banyak tokoh potensial.
Bisa saja ditambahkan yang lain-lain gitu misalnya.
Tapi kalau satu nama sepertinya belum.
Menunggu map nanti koalisi.
Tanda petik lawannya yang mungkin akan.
Dideklar pada Februari 2023 nanti.
Mas Elvan dan juga Mas Revo.
PDIP ini menjadi satu-satunya partai.
Yang bisa mengusung sendiri kan capresnya.
Karena elektabilitasnya di atas.
Jadi pengumuman calon presiden ini tentunya dinanti.
Oleh semuanya.
Jika nanti sudah diumumkan.
Sebenarnya apa sih dampaknya?
Dan akan seberapa besar dampaknya?
Iya, tentu langsung akan.
Calon yang bersangkutan akan langsung diminta untuk dikebut.
Untuk bekerja ya.
Meningkatkan elektabilitasnya sebelum pemilihan gitu.
Artinya kalau kampanye itu dimulai dari akhir November.
Bisa jadi sebelum-sebelumnya seperti yang.
Dilakukan oleh beberapa calon calon.
Bakal calon yang selama ini beredar.
Banyak turun ke lapangan.
Kemudian ini ya.
Berusaha memperkenalkan dirinya kepada masyarakat.
Itu pasti yang akan kita lihat gitu.
Tapi di sisi lain yang tadi tepat sekali yang disampaikan.
Oleh Mas Elvan ya.
Memang kalau sekarang justru kalau di.
Karena memang ada pembelahan gitu.
Bukan pembelahan ya, tapi ada sebagian yang.
Pendukung dari Ganjar Pranowo.
Ada sebagian yang pendukung Mbak Puan gitu.
Nah, ini kan tugas dari partai ketika diumumkan.
Maka kemudian harus memastikan semuanya.
Satu komando dalam pemilihan.
Saya pikir PDIP pasti akan menunggu.
Sampai pertengahan tahun ya untuk mencalonkan ini gitu.
Yang pasti kalau misalkan begitu diumumkan.
Maka kita akan lihat, kita sih tidak berharap ya.
Kita tidak sangat sangat tidak berharap.
Kampanye hitam itu terjadi.
Tapi kampanye hitam ini kan salah satu yang.
Salah satu yang kenyataan keniscayaan di negara ini.
Jadi begitu ada calon maka kemudian.
Campaign-campaign akan langsung di.
Diluncurkan gitu.
Nah, kita berharap tentu situasi-situasi seperti tahun dua ribu.
Kemudian Pilkada DKI 2017.
Atau pemilu 2019.
Sehingga membuat antar keluarga aja sering kali kemudian berantem gitu.
Itu tidak terjadi di dua ribu.
Nah, yang menjadi PR sekarang memang adalah.
Bagaimana kemudian partai-partai politik ini.
Melakukan pendidikan politik kepada.
Kepada para pendukung atau para kadernya.
Sehingga pemilu bisa lebih smooth lah gitu.
Tidak ada lagi kampanye hitam atau.
Black campaign atau kampanye negatif ya.
Walaupun saya pikir.
Itu akan susah juga untuk dihindari.
Kalau tadi Mas Revo mengatakan bahwa kemungkinan mungkin akan.
Di pertengahan tahun ini, baru di pertengahan tahun.
Kalau dari Mas Elvan seperti apa?
Dan kemudian kemungkinan adanya.
Pencapresan Megawati kembali?
Seperti apa potensinya?
Oke, saya kira saya masih yakin Megawati akan mengumumkan di last minute ya.
Karena banyak faktor yang perlu dihitung sama Megawati.
Pertama, capres ini bukan tentang PDIP aja.
Ya, jangan lupa ada faktor PDIP dengan Megawati, pengambil keputusannya.
Ada Prabowo dan KIB di situ.
Yang bisa jadi maju masing-masing atau maju satu nama.
Dan ada faktor oposisi.
Di situ ada Nasdem, PKS dengan Partai Demokrat.
Jadi ada tiga kandidat. Percaturan politik baru dimulai.
Kalau nanti memang koalisi oposisi ya.
Nasdem, PKS dan Demokrat gitu kita sebut.
Kemudian itu maju, pasti nanti akan ada nama-nama yang dimunculkan.
Nah, ini masih di situ, masih berkutat di situ.
Saya kira masih akan last minute.
Mengingat apalagi di PDIP.
Konon Megawati masih pengen banget anaknya maju.
Walaupun Ganjar Pranowo juga masih kuat ya.
Jadi kita akan lihat di last minute menurut saya kayak gitu.
Jadi kita masih nunggu situasi.
Saya malah justru menantang sebetulnya partai-partai ini.
Daripada kok sibuk ngurusin nama capres.
Mendingan sekarang dimulai aja dari sekarang.
Bikin debat dari awal, debat program.
Jadi biar semakin banyak orang ikutan.
Buka siapa coba partai yang berani buka kayak gini?
Jadi bukan tentang siapa yang maju.
Tapi apa yang akan dibawa ke Pilpres mendatang.
Begitu, jadi ayolah mulai bertarung gagasan.
Capek kan masyarakat.
Jadi masyarakat bisa mulai tahu nih kira-kira apa yang mau dibangun ke depannya.
Mas Elvan dan Mas Revo yang dinanti oleh masyarakat.
Tidak hanya siapa yang akan dicapreskan dari PDIP.
Namun juga yang sedang hangat mengenai isu reshuffle.
Karena ada dua menteri Nasdem yang diminta mundur oleh PDIP.
Akan kita bahas ini nanti lebih dalam.
Bagaimana dari catatan media?
Masih bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Namun usai jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.